Badan Pengawas Obat dan Makanan memastikan obat sirup yang dikonsumsi pasien baru gagal ginjal akut aman.
Hal ini disimpulkan setelah melalui penelusuran atau pengujian 7 sampel, termasuk bahan baku sorbitol di obat sirup.
Dalam pernyataan pers Rabu siang, BPOM pun menyebutkan bahwa masyarakat bisa kembali mengonsumsi obat sirup tersebut.
Bahwa hasil pengujian menunjukkan bahwa seluruh sampel yang diuji memenuhi syarat.
Artinya, sirup obat memenuhi persyaratan ambang batas asupan harian sehingga aman digunakan sepanjang sesuai aturan pakai.
BPOM mengklaim pihaknya masih melakukan investigasi bersama dengan kementerian untuk mencari penyebab terjadinya kasus gagal ginjal akut progresif atipikal baru tersebut.
Diketahui belum lama ini, kasus gagal ginjal akut progresif pada anak kembali ditemukan di Jakarta.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta mengungkap dua temuan kasus terjadi pada anak berusia 13 bulan dan 7 tahun di dua wilayah, yakni Jakarta Timur dan Jakarta Barat.
Dari dua kasus tersebut, salah satunya bayi berusia 13 bulan meninggal setelah mengkonsumsi obat sirup penurun demam bermerek Praxion.
Sementara itu, puluhan orang tua korban gagal ginjal akut memadati ruang sidang dengan mengenakan kaos hitam bertuliskan.
Kukira obat, ternyata racun.
Mereka berupaya menyuarakan kepedihan yang dialami di ruang sidang Selasa siang.
Sidang yang seharusnya berlangsung pada 17 Januari lalu itu dijadwalkan ulang pada 7 Februari ini.
Karena pihak tergugat tidak memenuhi panggilan persidangan.
Pihak tergugat ialah Kementerian Kesehatan, BPOM, perusahaan farmasi, dan Kementerian Keuangan.
ketika saya mengetahui kalau anak saya terancur saya minta kandilan untuk kementerian kesehatan bepom
Ketika saya mengetahui kalau anak saya keracunan, saya minta keadilan untuk Menteri Kesehatan dan BPOM. Perusahaan produsen membuat obat mungkin anak-anak gagal ginjal ratusan semua itu pada meninggal.
Seperti itu. Kasus gagal ginjal akut mencuat sejak awal September tahun lalu dengan korban lebih dari 324 anak. Diduga korban meninggal setelah mengkonsumsi
Konsumsi obat sirup yang ditengarai memiliki kelebihan dosis etilen glikol dan dietilen glikol. Tim Liputan CNN Indonesia.